Diduga menderita vertigo, seorang petani di Tasikmalaya tewas.
Akibat terjatuh dari pohon kelapa setinggi hampir 10 meter.
Sementara itu, petugas imigrasi kelas 2 Cirebon Selasa siang.
Menangkap seorang warga negara asing asal Jerman.
Karena tidak bisa menunjukkan paspor.
Informasi selengkapnya kami himpun dalam Jawa Barat 24 Jam.
Adi Nurdin, warga kampung Sukahaji, Desa Dawagung,
Kecamatan Rajapolah, Kabupaten Tasikmalaya.
Ditemukan warga sudah tidak bernyawa.
Di dalam parit saluran irigasi Selasa siang.
Sebelum menemukan tubuh Adi yang berprofesi sebagai petani itu,
Warga sempat mendengar suara keras yang berdebam ke tanah.
Saat dicek, warga menemukan Adi tertelungkup dan sudah tidak bernyawa.
Menurut keluarga, Adi memiliki riwayat vertigo dan sering kambuh.
Diduga vertigonya kambuh saat memanjat pohon kelapa.
Kebakaran terjadi di Kampung.
Kemang, Kelurahan Baranang Siang.
Kecamatan Bogor Timur, Kota Bogor pada Selasa dini hari.
Api merambat cepat lantaran rapatnya material kayu dan plastik antar rumah.
Serta banyaknya kendaraan dan tabung gas yang ikut meledak.
Warga akhirnya berjibaku memadamkan api dengan alat seadanya.
Sekaligus mengevakuasi barang yang bisa diselamatkan.
Sedikitnya 7 rumah warga dan belasan motor hangus terbakar di lokasi.
Dan 18 kepala keluarga diungsikan ke posko darurat.
Api baru bisa dijinakan setelah pemadaman berlangsung selama hampir 2 jam.
Petugas pengawas keimigrasian menggiring Warner Rolf Wulenkor.
Warga negara Jerman ke kantor imigrasi kelas 2 Cirebon.
Pria berusia 63 tahun ini ditangkap dari Desa Mundakjaya,
Kecamatan Cikedung, Kabupaten Indramayu pada Selasa siang.
Warner ditangkap karena tidak dapat menunjukkan paspor.
Dan hanya memiliki fotokopi izin tinggal sejak 2015 lalu.
Dari data sistem manajemen informasi keimigrasian diketahui,
Warner masuk ke Indonesia.
Melalui Bandara Soekarno-Hatta pada tahun 2008.
Menggunakan visa kunjungan sosial budaya.
Selama tinggal di Indonesia.
Ia juga sempat menikah secara siri dengan warga Indramayu.
Menteri Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi, Asman Abnur.
Bersama Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian.
Menandatangani nota kesepahaman.
Tentang tata cara membangun zona integritas.
Di Mapolda Jabar Selasa siang tadi.
Penandatanganan itu untuk merealisasikan program Nawacita.
Untuk menciptakan pemerintahan yang bebas korupsi.
Dan iklim birokrasi yang bersih dan melayani.
Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian menyebutkan saat ini.
Polisi telah memiliki instrumen sendiri dalam melawan korupsi.
Bahkan 12 Polres di Indonesia telah mendapatkan penghargaan.
Sebagai wilayah bebas korupsi.
Sementara itu Menteri Pendayagunaan Reformasi Birokrasi, Asman Abnur,
Menambahkan bahwa Polres yang berhasil mewujudkan zona integritas.
Wilayah bebas korupsi diberikan apresiasi berupa tunjangan kinerja.
Satu tingkat lebih tinggi dari Polres lainnya. Tim Liputan, Transmedia.